Cecep, Kang Ujang, Kang Murad.
Kamu gak apa-apa?
Tuh, dia nelpon kamu.
Dia pasti mau nanyain uang.
Gak diangkat juga.
Besok kita ada acara.
Kita perlu uang.
Sama transportasi mereka.
Kalau nggak ada.
Batalin aja acaranya.
Nanti kita malah nggak ada pemasukan.
Kita akan dapat uangnya.
Kalau ada acara.
Roy sama teman.
Nanti sore ditunggu setorannya.
Setoran dari parkiran.
Teman-teman nggak jadi parkir lagi.
Kemarin kan ada yang mau nyerang.
Katanya kalian siap buat ngambil alih lagi parkiran walaupun harus pakai kekerasan.
Roy sama teman temannya gak jadi balik lagi ke parkiran.
Mereka takut, cuma omongnya aja yang besar.
Kemarin bilang berani ngambil alih lagi parkiran walaupun harus pakai kekerasan.
Gak taunya gak berani.
Aku udah sampai.
Surat lamarannya dibawa?
Duduk dulu, tunggu sebentar.
Dulu kamu pernah bilang mau cari kerjaan lain atau mau usaha. Nggak jadi?
Tapi kalau cari kerjaan lain susah.
Susah buat dapat kerjaan yang lebih bagus.
Pertama, saya cuma punya ijazah SMA.
Nggak punya keterampilan khusus.
Nggak punya pengalaman kerja selain markir.
Mau usaha modalnya nggak ada.
Kalau mau usaha, usaha apa?
Kayaknya punya toko di dalam enak juga ya.
Kerjanya nggak sambil kejemur seperti sekarang.
saya sudah bisa mencari kerjaan
saya sudah bisa mencari kerjaan
Gara.
Gara bertahun-tahun kejemur di parkiran.

Emangnya dulu gimana?
Dulu mah warnanya hitam muda.
Nggak hitam tua kayak sekarang.
Biar nggak kejemur terus.
Kamu tukeran aja sama Ajun.
Kamu bagian narik uang iuran.
Ajun ngurus parkiran.
Terus. Terima kasih. Gimana?
Besok katanya udah bisa kerja lagi.
Dia nggak takut, nggak kapok.
Kayaknya takut, tapi dia tetap harus kerja.
Kang Cecep, Kang Ujang, Kang Murad.
Kamu gak apa-apa?
Cuma punggung saya aja yang sakit.
Mawar sama kamu tukeran tempat.
Mawar bagian narik uang iuran.
Kamu ngurusin parkiran.
Kemarin saya terpaksa buka mulut.
Siapa yang jadi backing orang-orang di parkiran?
Sama di terminal.
Siapa aja yang kamu sebut?
Terus mereka bilang apa?
Terus, terus, terus.
Sekarang nggak ada orang yang ngusir kita.
Kita kerjanya bisa tenang.
Gak ada gangguan.
Jangan cuma kalau tawuran aja ngajak-ngajak.
Ngopi juga ngajak-ngajak atuh.
kata bos kamu langsung kerja aja
nanti aku bawa
nanti aku bawa
nanti aku bawa
nanti aku bawa
nanti aku bawa
nanti aku bawa
nanti aku bawa

Nanti aku kasih tahu apa yang harus kamu kerjain.
Dari tadi kita lihat nggak ada orang.
Orang yang kemarin markir.
Sebetulnya cuma mampir.
Yaudah, kita parkir lagi.
Tasik, tasik, tasik.
Udah ada kabar dari Kang Cecep soal parkiran?
Orang yang kemarin nggak ada.
Mungkin mereka udah diusir Kang Cecep.
Kamu kerja lagi aja.
Mereka sudah tahu kita.
Tapi kita belum tahu mereka.
Mungkin mereka yang dulu kita hajar di parkiran.
Itu baru dua orang.
Yang kemarin nyegat kamu ada 4 orang.
Kita aja yang cari mereka.
Gimana caranya kita nyari mereka?
Kita nggak tahu mereka.
Kamu kan habis dihajar orang.
Cuma kena satu kali tendangan.
Itu juga tadi malam udah diurut.
Biar dia nelpon kamu.